Sejak pagi, puluhan orang sudah mengantri di Panti Pijat Patah Tulang Haji Naim di Cilandak, Jakarta Selatan.
Panti pijat ini dibangun oleh Haji Naim pada 1900.
Meski Haji Naim sendiri sudah meninggal pada 1981, ilmu pemijatan sudah diturunkan ke anak dan cucunya.
Ke mulut, akhirnya nyambung sampai sekarang ini. Sekarang bayangan dari motor kan, motor, mobil, itu. Terus kalau misal kalau yang parah itu misalnya ada kaki patah, tangan patah, terus ada luka. Kalau ada luka itu saya ke medis dulu, saya suruh jahit.
Saat ini ada belasan terapis yang siap melayani ratusan pasien setiap hari.
Salah satunya Tamrin.
Pria yang akrab disapa Haji Tamrin ini merupakan lulusan magister ilmu hukum.
Haji Tamrin tetap fokus menjaga warisan orang tua meskipun ia memiliki pekerjaan di luar praktek pijat.
Baik di bidang.
Saya geluti dunia pengacaraan atau sebelumnya saya pengacara juga.
Dan kemudian saya masuk ke pegawai negeri, Kementerian Kesehatan.
Kemudian saya beberapa kali diangkat sebagai Ketua Komite Etik Hukum Rumah Sakit Fatmawati.
Itu saya jalankan bukan karena berdasarkan melulu pamrih gitu ya.
Tapi saya berdasarkan bahwa bagaimana saya memberi manfaat buat manusia lainnya.
Ragam pasien dari berbagai daerah rela antri untuk mengatasi masalah.
Mulai patah tulang, tulang bergeser, hingga keluhan ringan seperti pegal-pegal.
Pengurus tidak mematok tarif untuk proses pemijatan.
Pasien hanya perlu memasukkan uang seikhlasnya di kotak yang disediakan oleh pengurus.
Di bagian dengkul engselnya geser.
Yang sekarang kedua kalinya.
Alhamdulillah udah enak banget.
Saya pun tertarik mencoba untuk mengatasi keluhan ringan di tangan saya.
Rasa sakit saat proses pemijatan dengan minyak legendaris Cimande tidak terhindarkan.
Langsung praktek pijat di Haji Naim ini ya, masalah saya itu salah satunya di tangan ini yang pegelnya nggak hilang-hilang nih Pak Haji.
Udah beberapa tahun belakangan nih Pak Haji.
Penggunaan minyak cimande saat pemijatan berguna untuk melemaskan otot di bagian yang sakit.
Secara medis, pengobatan alternatif seperti ini tidak masalah.
Hanya saja, pasien disarankan harus tahu lebih dulu.
Secara detail keluhan yang dia hadapi.
Bahwa ketika kita terjadi cedera.
Apakah itu patah tulang, pergeseran sendi, atau tarikan otot.
Ya, maka pasti yang dirasa pertama kali oleh pasien adalah nyeri dan gangguan fungsi bergerak.
Apakah itu tangan ataukah itu kaki.
Jadi sebenarnya jika ini adalah sebuah patah tulang,
Maka patah tulang itu
Kalau kita biarkan saja.
Ya.
Diam.
tulang itu pasti akan nyambung
Apakan, tanpa kita operasi, tulang itu pasti akan nyambung selama tulang itu kontak pada saat.
Pasien disarankan tahu keluhan yang dihadapi secara detail.
Agar terhindar dari resiko yang berbahaya.
Ampun, ampun itu parah benar.